Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan.
ananda kaisang pengarap putra
Ananda Kaesang Pangarep Putra.
Saya nikahkan Ananda dengan Erina Sofia Gudono.
Putri Bapak Haji Muhammad Gudono.
Nikah untuk Ananda sendiri dengan mas kawin berupa seperangkat alat sholat.
Logam mulia 10, 12, 20, 22 gram.
Dan uang tunai sebesar Rp300.000 dibayar tunai.
Saya terima nikahnya Erina Sofia Gudono.
Binti Muhammad Gudono.
Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Mari kita doakan bersama.